Apa yang terjadi sama Alia?
Maaf, Riz. Ini bukan urusan kamu.
Tapi kamu tadi barusan menyebut nama Alia.
Apa yang terjadi? Apa yang terjadi sama dia?
Rin, ayo kau bilang sama aku, kamu jangan bikin aku tambah bingung.
Barusan dokter telepon aku. Dan dokter bilang kalau Alia sakit kanker.
Riri gimana keadaannya sekarang?
Kenapa ya tiba-tiba dia pucat, pusing, gak biasanya dia kayak gitu.
Oh, kok perasaan gue gak enak ya?
Kenapa nggak diangkat ya?
Kamu kenapa? Kok wajah kamu pucat gitu? Kamu sakit?
Enggak, aku telepon Riri nggak diangkat-angkat. Aku khawatir sama dia, Ma.
Riri kenapa? Tadi dia baik-baik aja kan?
Ya, tadi.
Emang pas bareng mama baik-baik aja. Cuma tadi kan kita ke butik, habis dari butik pas mau pulang dia tiba-tiba pusing.
Kayaknya dia kecapean deh.
Astaga, Riri sedang hamil muda. Dalam kondisi itu dia memang nggak boleh kecapean. Jangan-jangan dia.
Kayaknya aku mau ke rumah Riri mah, aku pengen lihat keadaannya dia.
Sebaiknya kamu jangan ke sana dulu.
Kasih dia kesempatan untuk istirahat.
Dia pasti kecapean, mungkin banyak tugas di kampus, ya kan?
Belum lagi urusan persiapan pernikahan ini, dia kan juga repot urus ini itu.
Lebih baik dia istirahat aja.
Daripada kalau kamu ke sana yang ada malah dia nggak istirahat nanti.
Iya juga sih, benar kata mama.
Tapi aku khawatir sama dia, Ma.
Kamu gak usah khawatir.
Paling dia lagi tidur.
Kalau kira-kira dia udah cukup istirahat.
Mau ke mana sih? Aku gak mau gugurin anak ini, Pak. Udah.
Sini, diam kamu.
Udah, lepas.
Pa, udah dong, Pa.
Jangan paksa Riri gugurin kandungannya.
Bayinya juga gak salah, Pa.
Diam kamu. Ini semua gara-gara kamu tahu.
Kalau Papa maksa aku untuk gugurin anak ini.
Aku akan pergi selamanya dan gak akan pernah kembali.
Kalau Papa tetap maksa, aku akan pergi, Mam.
Jangan paksa Riri.
Bayinya juga gak salah.
Aku mohon biarin aku melakukan ini semua ya.
Biar aku nikah sama Andi.
Dan biarin anak ini hidup.
Ini satu-satunya cara untuk.
Menebus dosa aku sama Adi, Mama.
Aku banyak banget.
dan aku juga ingat
Aku minta maaf.

Aku akan terusin kuliah.
aku akan selesai
Selesai. Asal Papa.
tolong aku mam
Sama Andi, please.
Aku mohon.
Dengerin Riri dong, Pa. Papa. Pa.
Kenapa harus Alia yang ngalamin semua ini? Kenapa?
Ya Allah, Alia.
Kamu kenapa, Karin?
Apa yang terjadi sama Alia?
ini bukan hal yang terjadi
Kamu.
ini bukan urusan kamu
Tapi kamu tadi barusan menyebut nama Alia.
Apa yang terjadi? Apa yang terjadi sama dia?
Barusan dokter telepon aku.
Dan dokter bilang.
Dokter bilang kalau Alia sakit kanker.
Dia penyemangat hidup aku, Riz.
Aku nggak tahu kalau misalnya Alia kenapa-napa atau terjadi sesuatu sama Alia.
Aku nggak tahu apa aku bisa bertahan hidup.
Kamu tenang aja deh.
Kalau emang Alia mengidap sakit kanker, kita bakal cari dokter yang terbaik untuk mengobati dia.
Riz, ngobatin penyakit kanker itu gak gampang.
Aku gak yakin kalau Alia bisa sembuh.
Kamu gak boleh ngomong seperti itu.
Pokoknya kamu harus yakin kalau Alia itu pasti sembuh.
Sekarang ada yang lebih penting.
Dari kesembuhan Alia.
Kamu luangin waktu buat Alia ya.
Biarin Alia ngerasain kebahagiaan sama ayahnya.
Walaupun dia belum ngerti kalau kamu itu ayah kandungnya.
Bagaimanapun Alia itu darah daging aku.
Bahkan saat dia lahir aku nggak ada.
Dan bahkan aku juga gak ada di samping dia waktu dia besar.
Sekarang dia hadir dalam hidup aku.
Dan dia sakit parah.
Apakah ini karena dosa-dosa aku?
Jika emang iya, kenapa Alia yang harus menanggungnya?
Terima kasih ya, Om.
Udah jengukin Alia.
Alia cuma sakit demam dan pusing.
Bahkan dia belum tahu kalau dirinya mengidap penyakit mematikan.
Om Baik kenapa nangis?
alia harus yakin alia pasti sembuh

Sembuh. Om sama.
muncul bersama alia them
jicient mangkul mengh caucusiance aris hariseshika

gua tuh banc dreah
Tuh selalu sedih.
Kalau Alia ceritain tentang ayahnya.
Kalau kamu itu ayahnya.
Lebih baik jangan kamu kasih tahu itu ke Alia.
Apa kamu gak mau ngakuin kalau Alia itu darah daging kamu?
Bukan gitu maksud aku.
Tapi lebih baik kita cari waktu yang tepat.
Untuk kasih tahu Alia.
Dan biar aku aja yang ngasih tau dia.
Ya, tapi kapan?
Kapan kamu kasih tahu Alia?
Kamu ngertiin dong posisi aku.
Aku sebentar lagi bakal menikah, Rin.
Dan aku janji sama kamu, setelah aku menikah.
Aku bakal kasih tahu Alia.
Dan aku juga bakal kasih tahu istri aku.
Bagaimanapun istri aku harus menerima kalau Alia itu anak aku.
Sama siapa? Riri.
Kamu jawab dong pertanyaan aku.
Kamu mau nikah sama siapa?
Lebih baik aku pergi.
Permisi. Haris, Haris tunggu.
Aku udah ngarang cerita kalau Alia kena kanker.
Eh, tetap aja Haris mau menikah.
Aku gak akan biarin pernikahan itu terjadi.
Gak akan pernah.